Besok besok guru homeschoolingnya mau datang. Jadi sebenarnya ini Om Dokter udah siapin.
Beberapa nih perlengkapan-perlengkapan buat Abi homeschooling nih.
Ada pulpen, ada pensilnya, pensil warna. Nah, masukin lagi. Nah, ini semua buat Abi, ya, biar Abi pintar. Oke? Makasih, Om Dokter. Ya.
Supaya dia pulang. Dasar keras kepala.
Bobby, kamu ada masalah apa sih sama Nisa? Kok kamu gak cari dia?
Aku udah cari mereka dari kemarin, Ma. Tapi Nisa sengaja nggak mau aku hubungin. Aku tuh kepikiran.
Cherry, mah. Mama nggak habis pikir. Kenapa dia sampai kabur dari rumah?
Terlalu keras sama Nisa, Ma. Aku yang salah. Nisa itu emang dari dulu terlalu
Dimanja sama papanya. Gak cuman wajahnya, kelakuan mereka pun sama.
Ma, aku boleh pinjam HP mama nggak?
Mungkin kalau misalnya aku telepon Nisa dari HP mama, dia mau angkat.
Mama, astaga, hari ini Mama pulang dari Singapura. Aku lupa suruh Bang John jemput lagi. Gawat.
Neng, ajak Cherry keluar. Sayang, kamu tunggu di luar dulu sebentar ya.

Halo, Ma. Ini.
Kamu di mana?

Pinter banget kamu ya.
Apa peduli kamu?
Please, please kasih tahu aku kamu di mana.
Biar aku bilang ke Neneng biar disiapin.
Itu kan suara Dewi.
Dia di tempat Dewi.
Kamu mau ke mana, Bob?
Aku mau jemput Nisa sama Cherry.
Hah, anak cantik?
Cherry salaman dulu sama Om Dokter Fahri.
Ya udah nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Sebenarnya Om Dokter ke sini karena mau bilang sama Abi nih.
Ada info penting nih buat Abi.
Mau tau nggak?
Besok gurunya mau datang. Hahaha.
Besok besok guru homeschoolingnya mau datang.
Jadi sebenarnya ini Om Dokter udah siapin beberapa nih perlengkapan-perlengkapan buat Abi homeschooling nih.
Ini semua buat Abi, ya, biar Abi pintar. Oke?
Makasih, Om Dokter.
Ya. Bener kan dugaan aku?
Hebat kamu, Mas Fahri.
Segitu pedulinya kamu sama si Dewi dan anaknya.
Ya, anak yang pinter ya.
Berarti belum cukup.
Belum cukup peringatan kecil itu, Dewi.
Bu Dewi mau langsung ke tempat kerja?
Yaudah saya anterin aja ya.
Sebelum saya ke rumah sakit.
Saya rasa percuma ya kalau saya nolak.
Kecuali kalau Bu Dewi emang mau nambahin pohon lagi di kebun saya.
Yaudah, saya anterin ya.
Tante pergi ya.
Cherry, tante pergi ya.
Titip anak-anak ya.
Saya berangkat kerja dulu.
bu dewi yuk
Dasar lebah ganjen.
So imut banget sih.
Di depan dokter ganteng Neneng begitu.
Terus ada pensil lagi.
Ini ngapa sih bocah pada berantem bae?
Ah, elah panas aja pada.
Biar Abi yang buka pintunya ya, Mbak.
Oh iya, Abi inget. Om yang waktu itu kan Papa. Sayang.
Mama, ada apa nih, Ma? Ma? Ayo pulang.
Kamu tunggu di depan dulu ya.
Cherry nggak suka di sini.
Di sini nggak ada AC.
Cherry nggak bisa tidur.
Dari mana kamu tahu rumah baru Dewi di sini?
Kita pulang sekarang.
Apaan sih, lepasin gak?
Udah deh, kita jangan bikin keributan di sini, Nis.
Jadi selama ini kamu ngikutin Dewi ke mana pun berada.
Makanya kamu tahu kalau rumah baru Dewi di sini.
Menjijikan kamu, Mas.
Jaga mulut kamu ya.
Sampai detik ini aku belum pernah melakukan sesuatu yang bisa merusak rumah tangga kita.
Tapi jangan mendesak aku terus sampai aku melakukan itu.
Sekarang kerjaan kamu mau mengancam aku terus ya.
Kalau kamu mau ngelakuin itu silahkan.
Apa yang bakal terjadi.
Sama perempuan kesayangan kamu itu.
Aku sama Cherry akan tunggu kamu di mobil.
Kalau sampai 5 menit kamu nggak keluar juga.
Kamu boleh tinggal di sini selamanya.
Tapi tanpa Cherry.